Kamu akan mempergunakan uang dia ya? Papa, Papa, kenapa sih, Pak, di pikiran Papa tuh cuma uang, uang, uang? Papa bisa nggak sih ngebuka hati Papa? Papa tuh nggak pernah mikirin perasaan.
Perasaan aku sama perasaan katanya. Papa pikirin dong perasaan kita. Selamat, Pak Nara. Anda sudah diterima di perusahaan kami. Dan mulai sekarang, Anda sudah bisa bekerja. Dokter tanya. Oh, jadi ini adik kamu ya? Hmm? Kamu itu dokter di sini. Jangan-jangan kamu tuh jadi dokter di sini cuma mau cari
Suami kaya. Gila ya. Eh, Bu, Ibu jaga ya omongannya ya. Kakak saya tuh nggak kayak gitu. Pokoknya kalian akan saya tuntut ya. Kalian.
Membuat saya jatuh. Ya, Ngajar. Jody, Ma. Bapak ini akan jadi supir pribadi kamu.
Ini kan supir kepercayaannya Nona.
Maaf Pak, nama Bapak?
Jadi masuk dulu ya.
Tumben inget new mama.
Kelihatannya si Den nggak setuju.
Biar ibu cari sopir yang lebih muda aja, Bu.
Saya perlu Bapak untuk melakukan sebuah tugas.
Anak saya Jody ini sedang dikejar-kejar sama perempuan.
Perempuan ini matre banget.
Kalau sampai Bapak tahu bahwa perempuan itu ketemu sama Jody.
Ibu nggak perlu khawatir.
Saya akan jalankan amanah ibu itu.
Dan kalau sampai perempuan yang namanya Winona itu mendekati Den Jody,
Kayaknya tadi saya belum bilang sama Bapak kalau perempuan itu namanya Winona.
Ya kan? Saya belum sebutkan kan?
Kok Bapak tahu?
Itu beritanya udah menyebar ke mana-mana, Bu.
Saya kemarin lihat di koran, di televisi.
Ya, tentang perempuan yang Ibu maksud itu.
Kenapa sih kamu selalu nyusahin hidup aku?
Ngapain kamu ke sini?
Kamu mau merusak nama baik aku?
Sekarang semua orang tahu kalau kamu tuh adik aku.
Kelakuan kamu tuh kayak orang yang gak bermoral.
Kak, kakak tahu nggak? Aku tuh tadi cuma ngebela diri aku sendiri.
Kenapa sih kakak tuh gak pernah percaya sama aku?
Ya udahlah, aku nggak perlu ngejelasin apa-apa sama kakak karena kakak tuh nggak pernah percaya sama aku.
Kakak tau gak, aku tuh datang ke sini untuk niat baik sama kakak dan ternyata apa?
semuanya malah berantakan kan
Kakak malah marah-marah sama aku.
Dokter dipanggil Pak Direktur di ruangannya.
Nanti aku segera ke sana.
Hari ini benar-benar sial.
Semua teman arisan Mama ngelecehin Mama.
Dan tahu Papa ini kenapa?
Ini semua gara-gara papa, karena papa bangkrut.
Winona dan Jody akan menikah. Dan Papa janji, kalau mereka menikah, persoalan kita akan selesai semuanya.
Aku nggak mau.
Kenapa sih papa sama mama tuh cuma manfaatin aku doang?
Kalian mau aku dianggap cewek murahan sama keluarga Jody?
Tau gini mendingan Winona sama Bang Faldo di Amrik.
Kamu mau apa di sana? Mau ngapain?
Ya kuliah lah, Pa. Ngapain lagi?
Aku juga pengen punya karir.
Aku pengen dianggap sama keluarga Jody, aku nggak pengen diremehin terus.
Kamu sudah punya karir.
Jadi perusak kerja orang.
Katanya dapat SP dari rumah sakit.
Puas kamu sekarang.
Dengar ya, aku sudah kerja keras, udah kuliah untuk jadi seorang dokter.
Itu tanpa bantuan kamu.
Murni karena aku punya otak.
Bukan kayak kamu yang otaknya ke mana-mana.
Dan sekarang semuanya hilang. Kamu itu adik aku atau pembawa sial sih? Mau kamu apa, Nona?
Jangan pernah kamu menyalahkan adik kamu terus.
Paling tidak, dia ikut mikirin jalan keluarnya.
Mama nampar aku lagi.
Kapan sih Mama mau ngerti perasaan aku?
Kenapa sih selalu Nona yang dibelain?
Emangnya aku anak pungut?
Kalau kamu anak pungut.
Dan kamu juga.
Jangan seperti anak kecil.
Di rumah ini tidak ada yang namanya anak pungut, tahu?
Terus kenapa Mama ngomong kayak gitu?
Mama kamu tuh lagi stres.
Kamu tahu kan orang kalau stres bagaimana?
Aku nggak perlu dihibur sama anak kecil.
Mama kan tahu kalau katanya itu sensitif.
Yang satu pengen kuliah di Amerika.
Sementara uang kita tuh dari mana?
Atau jangan-jangan kamu sudah baikan dengan Jody ya?
Kamu akan mempergunakan uang dia ya?
Kenapa sih, Pak, di pikiran Papa tuh cuma uang, uang, uang?
Papa tuh nggak pernah mikirin perasaan aku sama perasaan Katanya.
Papa pikirin dong perasaan kita.
Selamat, Pak Nara.
Anda sudah diterima di perusahaan kami.
Dan mulai sekarang,
anda sudah bisa bekerja